KAI Commuter Line melakukan update grafik perjalanan kereta api atau GPK 2000.
Yaitu berupa penambahan kecepatan laju kereta Jabodetabek, memperpanjang relasi dan penyesuaian konektivitas antar kereta.
Hal ini berpengaruh terhadap perjalanan sehingga waktu tempuh kereta lebih singkat.
Waktu tunggu atau headway menjadi lebih cepat.
Jumlah frekuensi perjalanan menjadi lebih banyak dan dapat mengurai kepadatan.
Khususnya di jam padat kerja pagi dan sore hari.
Untuk penambahan kecepatan lajur kereta ini berlaku di beberapa jalur.
Seperti jalur Bekasi Cikarang, sudah diizinkan untuk melaju dengan kecepatan 90 sampai 95 km per jam dari sebelumnya 70 hingga 80 km per jam.
Jalur komuter bandara ya menuju Duri, Ceper sampai bandara yang awalnya 70 km per jam ini sudah bisa dilalui 75 km per jam.
Dengan adanya perubahan ini pasti akan berpengaruh kepada.
Ada waktu tunggu, ya. Kemudian juga berpengaruh terhadap frekuensi perjalanan.
Sehingga kami berharap dengan adanya memperkecil waktu tunggu.
Masyarakat juga untuk berpindah antar modanya bisa lebih cepat dan menyesuaikan. Seperti.
Hal serupa juga berlaku untuk kereta Kulon Rangkas Bitung.
Tadinya kereta dari Rangkas hanya sampai Parung Panjang dan kembali lagi ke Rangkas.
Kini sudah dimungkinkan diperpanjang hingga ke Tanah Abang.
Juga memungkinkan pemindahan antar moda kereta.
Di stasiun Commuter Line Jatinegara juga Cikarang.
Sekarang melayani Commuter Line, kereta komuter lokal, dan juga kereta jarak jauh.
Dengan perubahan tersebut, diharapkan jadwal kereta menjadi lebih cepat.
Memudahkan dan mengurangi penumpukan juga ya.
Soalnya kan kemarin-kemarin sempat ini kan padat kan.
Bagus sih, karena kan kita juga pekerja perlu tepat waktu juga.
Dan bisa pulangnya tuh lebih cepat.
Dan nggak terlalu numpuk di kereta gitu.
Kalau pulang kerja itu pasti ramai banget.
Apalagi jurusan Duri sampai Tangerang.
Nah itu sih yang rame banget sampai tumpuk-tumpukan kadang gitu.
Bagi masyarakat yang ingin mengetahui update jadwal kereta terbaru,
Dapat melihatnya di aplikasi KRL Access.
Atau melalui website commuterline.id.
Sandra Insanasari, Akun Coro, Jakarta.